Sejumlah selebritas internasional seperti Khloe Kardashian, Nicole Scherzinger, Tracee Ellis Ross, Ame, Clara Lee, dan Guan Xiaotong juga pernah mengenakan busana rancangannya.
Memulai karirnya pada 2011, wanita lulusan Raffles Design Institute Singapura ini meluncurkan koleksi Starby pada 2018 di Star Fashion Week Shanghai, Tiongkok.
Monica mengatakan kesuksesannya ini tidak diraih dengan mudah. Awal karirnya dimulai di garasi rumahnya dengan modal tabungannya semasa kuliah dulu.
Awal mulanya itu waktu 2011, waktu itu kan aku baru lulus kuliah, habis lulus kuliah tuh aku mulai karir di garasi rumah.
Jadi pulang dari Singapura, aku bawa pulang uang jajan aku kan, uang yang aku tabung dari duit jajan itu, aku beli mesin jahit.
Mesin obras gitu, terus aku kerja di garasi rumah. Awal mulanya gitu.
Dikenal sebagai perancang adi busana dan gaun pengantin, karya-karya Monica memiliki ciri khas sulaman rumit.
Sering menggunakan bahan renda chantilly, sutra santung dan tule dengan hiasan payet, hasil rancangan Monica memiliki kesan feminin.
Gaun bordir dengan potongan halterneck dan mermaid siluet ini adalah salah satu kreasi Monica.
Sementara gaun ini terinspirasi dari ketangguhan kaum perempuan dan karenanya diberi judul Resilience.
Payat payat dengan pola yang rumit ini dikerjakan sepenuhnya dengan tangan.
Dibutuhkan waktu 6 bulan sampai satu tahun untuk menyelesaikan gaun seperti ini.
Monica mengatakan ia terinspirasi para wanita tangguh yang menolong keluarga mereka di tengah pandemi.
Aku buatnya gambar motif sayap malaikat karena in my belief Tuhan itu mengajarkan untuk seorang istri itu sebagai seorang penolong.
Jadi aku menggambarkannya itu seperti malaikat, guardian of the family.
Makanya aku bikinnya in gold juga supaya memberitahu bahwa hati kita sebagai wanita itu seperti emas.
Saat ini Monica sedang menyiapkan karya karya lain untuk koleksi terbarunya.
Ia berharap busana rancangannya bisa memberi inspirasi. Mentari The Tanzil.